Sebagai wilayah yang disebut-sebut menjadi salah satu titik koordinat lokasi ibu kota baru.
Kecamatan Sepaku, Kabupaten Penajam Paser Utara, masih memiliki pekerjaan rumah.
Iya, salah satunya ini adalah terkait juga masalah ketersediaan air bersih.
Sudah 43 tahun, Ahmad hidup di Kecamatan Sepaku, Kabupaten Penajam Paser Utara.
Keberadaan air bersih saat ini menjadi hal yang jauh berbeda bagi Ahmad dan keluarga.
Dibandingkan beberapa belas tahun lalu.
Air tanah di tempat tinggalnya berwarna agak kecoklatan.
Ditambah lagi, saat kemarau tiba air tanah di lokasi ini semakin sedikit dan kotor.
Saya mau lihat airnya nih, Pak. Ya, silakan.
Oh, ini air tanah ya, Pak?
Ini air tanah, jadi dibuat dari cangkulan, Pak.
Jadi tanah kita cangkul.
Sebenarnya dingin sih, saja agak kesat sih ya.
Mungkin ini efek Efek dari kemarau mungkin, Pak, ini. Kesat kesat gitu kan.
Nggak ada rasanya gitu, maksudnya rasa berbau gitu, berbau dan ya.
Musim kemarau ini, Pak, kan. Dingin sih tapi. Ya.
Ininya ya Pak? Iya. Apa namanya Pak? Warnanya. Ini berbusa ya.
ini dingin sih tapi

apa namanya pak warnanya
Ini ya nggak terlalu.

Ahmad dan keluarga sudah sejak lama memutuskan membeli air bersih untuk kebutuhan makan dan minum.
Dalam satu minggu Ahmad harus mengeluarkan biaya sebesar Rp20.000 untuk kebutuhan air minum.
Air tanah yang dikeluarkan dengan pompa hanya digunakan untuk kebutuhan mandi dan cuci.
Dingin sih ya, Pak, ya.
Warnanya agak kuning ya, Pak ya.
Agak gimana ya?
Ini memang kalau dikonsumsi.
Kurang apa ya?
Kurang kemis kah?
Ini enak gitu.
Iya, rasanya juga mungkin kurang enak.
Jadi untuk ini.
Kita tidak gunakan untuk air minum.
Kita cuma gunakan untuk cuci piring, mandi, cuci pakaian.
Nah, kalau untuk minum kita membeli air isi ulang, Pak.
Camat setempat mengaku mendapat informasi terkait rencana pembangunan bendungan skala nasional.
Untuk proses pengaliran air bersih.
pengeliruan air bersih di kecamatan sepaku
Terkait dengan air bersih, kebetulan juga di wilayah Kecamatan Sepaku ini.
Salah satu rencana proyek skala nasional akan dibangun bendungan skala nasional cukup besar.
Jadi saya pikir terkait dengan persoalan air bersih nggak ada masalah.
Walaupun saya sempat dengar nih Pak di wilayah Sepaku sendiri.
Kalau air tanah sendiri, kondisi air tanah sendiri masih ada yang kotor dan juga cukup payau gitu Pak untuk digunakan.
Saat ini kita sementara khususnya kami yang ada di ibu kota kecamatan ini menggunakan air sungai.
Yang memang direncanakan untuk proyek skala nasional itu.
Jadi memang layak kok airnya, jadi nggak ada masalah dengan airnya.
Selain masalah infrastruktur jalan, keberadaan air bersih juga harus jadi fokus kajian pemerintah pusat.
Jika memang ibu kota akan dipindahkan ke Kecamatan Sepaku.
Dengan jumlah penduduk 36 ribu jiwa saja, kebutuhan air tanah yang bersih masih menjadi persoalan.
Bisa dibayangkan, jika ibu kota dipindahkan akan ada tambahan jumlah penduduk dengan skala yang lebih besar.
Dan secara otomatis kebutuhan air bersih juga akan bertambah.
Sudah semestinya, pemerintah pusat dan daerah tidak hanya fokus pada pembangunan infrastruktur saja.
Melainkan juga masalah kebutuhan air di sebuah kota harus tersedia dengan layak.
Edo Ekariski, Iman Firmansyah, Sepaku.